Masih jauh sepertinya.
Panggil saya Kanjeng.
Kira-kira bagaimana ya, Kanjeng?
Ibu harus tahu konsekuensinya.
Ibu sudah janji hari ini dengan kami.
Jangan mundur-mundur terus, Bu.
Tolong kasih saya waktu ya, Pak ya.
Bulan depan kita akan ke sini lagi.
Kalau ibu masih belum bisa bayar,
rumah ini akan kami seta
Jangan bulan depan dong, Pak.
Kasih saya waktu yang lebih luang ya, Pak ya.
Kenapa saya merasa
Mengurus kedua anak.
Dan baik.
Itu dia masih SD.
Suami saya meninggal.
Ini saat saya lagi butuh-butuhnya biaya yang tinggi, Mbak.
Belum lagi saya harus menanggung kebangkrutan usaha suami saya.
Yang otomatis saya harus memikirkan karyawan-karyawannya.
Ditambah pula dengan hutang-hutang saya.
Cicilan-cicilan yang terus-menerus berdatangan.
Saya benar-benar jadi stres, Mbak.
Pagi, Bu Irim.
Kami dari kartu kredit.
Kami ingatkan untuk masa pembayaran cicilan kartu kredit.
Sudah lewat batas waktu pembayaran.
Kami harap Anda segera melunasi.
Saya segera lunasin.
Ya, makasih ya teleponnya.
Aduh, anak mama udah mandi.
Udah mau berangkat sekolah ya.
Bulan depan ada study tour seminggu ke Bali.
Kamu tenang aja nanti.
Mama cari uangnya ya. Udah, tenang aja.
Udah pada ganti rollerblade yang baru.
Elsa juga pengen dong, Ma.
Ya udah pokoknya tenang aja nanti.
Mama pasti beliin, tapi kasih waktu ke mama ya.
Iya, sayang. Ya udah.

Dadah.

Gimana sih urusannya, uang lagi, uang lagi, tagihan satu datang, datang terus-terusan, mana buat bayaran.
10 juta.
Horor banget. Mesti minjem uang ke mana?
Coba segera.
Nih urusannya kalau kayak begini.
Masih jauh sepertinya.
Panggil saya Kanjeng.
Kira-kira bagaimana ya, Kanjeng?
Apa saya bisa melakukan pesugihan?
Ibu harus tahu konsekuensinya.
Untuk melakukan ritual pesugihan.
Ibu harus bersedia memberikan mahar.
Kira-kira berapa banyak uang yang harus saya berikan, Kanjeng?
Jangan sebut tumbal.
Bisa, Kanjeng, bisa.
Saya udah mempersiapkan.
Salah satu karyawati saya.
Mahar pesugihan ini, Kanjeng.
Karyawati tidak bisa jadikan mahar.
Harus ada hubungan sedarah dengan ibu sendiri.
Masih keponakan saya gitu, Kanjeng.
Benda ini harus.
Bener, Ma, tadi ada ular.
Gak ada kan? Gak mungkin lah Baim.
Rumah kita dimasukin ular besar.
Kamu jangan ngawur.
Enggak, Ma. Baim nggak salah lihat.
Bener, tadi ada ular gede banget di sini.
Kamu pasti salah lihat.
Sekarang buktinya nggak ada kan?
Ya udah, katanya kamu mau pipis.
Tapi kalau ularnya ada di dalam gimana, Ma?